Penampilannya masih sama kayak sebelumnya.
Terus kita harus gimana?
Sekarang lo percaya sama gue.
Sekarang lo sarapan.
Sebelum kita pergi dari sini.
Kita harus pergi.
Jauh dari Jakarta.
Aku mau langsung kantor polisi ya.
Aku mau nyerahin handphonenya Elsa.
Siapa tahu ini bisa bantu polisi untuk mencari Elsa.
Karena paling tidak kan.
Mereka bisa menghubungi Ricky dan mendapatkan informasi.
Gak usah lama, aku sendiri aja.
Kasian nanti mama capek juga.
Ya terserah mama, boleh aja.
Ya udah, tapi sebelum kita ke kantor polisi.
Mama minta kita mampir ke rumah Al ya.
Soalnya mama tuh bener-bener gak tenang, noh.
Mama tuh kepikiran terus masalah ini.
Andin harus tahu.
Kalau keluarga kita.
Itu sangat-sangat menyesal atas semuanya.
Yaudah, kita berangkat sekarang.
Sama Mas Al ke rumah papa ya.
Kita mau jenguk mama, sama mama udah pulang.
Aku mau ikut dong.
Aku kan kangen sama Opa Surya sama Oma Sarah.
Sebenarnya boleh, sayang.
Tapi nanti aja ya, Rena kan harus sekolah.
Mama gak mau kalau Rena sampai bolos ya.
Salam ya buat papa sama mama kamu ya.
Alhamdulillah, Mama Sarah udah keluar.
Tapi sebaiknya kita ke rumah Nino dulu ya, Din.
Habis itu baru ke rumah papa.
Permisi Mas Al, Mbak Andin, ada tamu.
Om Baik datang.
Kamu habisin makanannya dulu ya.
Abis ini rapihin tasnya, tas sekolahnya sama Ncus, oke?
Besok kita berangkat sekolah ya.
Nanti kamu mainnya sama om baiknya nanti aja ya.
Karena kamu mau sekolah.
Nino sama mamanya mau ngapain ke sini ya?
Lebih baik kalian temui dulu. Siapa tahu penting.
Bentar ya.
Ya.
Kayak gak ada beban.
Beda banget sama semalam.
Lo kelihatan ketakutan banget.
Udah bangun, Sa?
Makan roti yang semalamnya buat sarapan.
Ini kita di mana?
Ini di mana, Rik?
Kita cari tempat sembunyi lagi.
Gue gak mau ditangkap polisi.
Dan selebaran semalam itu udah kesebar.
Gue gak mau ditangkap.
Ini kita udah jauh dari Jakarta.
Ini kita ada daerah Bogor.
Dan sekarang kita lihat.
Dan gue yakin orang-orang gak bakal nemuin selebaran yang semalam, Sa.
Tenang aja ya.
Ya terus kita ngapain di sini?
Nanti kita cari tempat singgah.
Juga kan?
Gue gak bisa bawa lo pergi ke hotel.
Atau penginapan dekat sini, Sa.
Penampilannya masih sama kayak sebelumnya.
Terus kita harus gimana?
Sekarang lo percaya sama gue.
Sekarang lo sarapan ya.
Sebelum kita pergi dari sini.
Kita harus pergi jauh dari Jakarta.
Selalu deket.
terima kasih sa
terima kasih sa
terima kasih sa
terima kasih sa
terima kasih sa
terima kasih sa
Demit.
Itu buat.
Kalau piringnya pecah gimana?
Makasih ya Ayang Kiki.
Aduh, pake bisik-bisik lagi.
Mepet banget ini berdirinya sana enggak?
Ini sebagai ucapan rasa terima kasih Uya kepada Ayang Kiki.
Sebab Ayang Kiki udah ngerawatin Uya waktu Uya sakit kemarin.
Ke Cibetik beli sekuteng.
Ini bunga sangatlah cantik dari Uya yang ganteng.
Kisanak, gak usah GR deh. Kalau kemarin tuh Kiki ngerawat kamu dengan penuh hati kasih sayang, itu.
Kiki dipaksa sama Ibu Rosa. Kalau nggak dipaksa sama Ibu Rosa, mana mau Kiki ngerawat situ.
Kiki nggak peduli situ mau sakit apa enggak. Mendingan sekarang nih ke Bu Rosa aku mau.
Bunganya, kasih bunganya terus bilang, "Bu, terima kasih ya," gitu. Nggak usah ke aku.
Nggak ada romantis.
Sedikit kayak.
Lu apa-apaan sih?
Lempar bunga ke gua lo.
Hehehe, itu.
woh gue kepek kaya botol lo
Bilang menyesal ya?
Karena udah gak percaya sama aku.
Sebaiknya nggak usah.
sampai jumpa lagi
Soalnya udah gak berguna juga kan.
Udah lewat juga semuanya.
Jangan emosi ya.
Cuma kan kita kan memang banyak kepentingan kan.
Urusan yang lebih penting juga banyak.
Jadi buat urusan kayak gini nggak mau diperpanjangin aja sih.
Kalau Anda menemukan handphone Elsa.
Dan saya hari ini ingin memeriksa handphone Elsa.
Siapa tahu di sana ada petunjuk.
Kebetulan saya bawa handphone Elsa.
Silahkan kalau mau ngecek.
Orang terakhir yang berkomunikasi dengan Elsa adalah.